Masih terkait hal yang sama, Indra, kita dari lantai bursa, aksi unjuk rasa supir taksi memberikan sentimen negatif bagi saham kedua operator taksi yang berada di lantai bursa.
Harga saham Bluebird sempat menyentuh level 6.275 per saham ketika aksi unjuk rasa sopir taksi berlangsung ricuh.